Sebagai permohonan maaf.
Atas kelalaian aku lakukan.
Sehingga ibumu meninggal tanpa harus mendapatkan pertolongan.
Ibuku sekarang sudah ditempatkan paling layak di dalam istana.
Apakah urusan di antara kita sudah selesai?
Sakit ini semakin menjadi.
Aku harus segera menemukan orang yang bernama Rangga Soka itu.
Sepertinya ada yang meninggal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Innalillahi wa.
Ampunilah jenazah itu.
Berilah dia rahmatmu.
Serta maafkanlah kesalahannya.
Amin ya rabbal alamin.
Kalau kau tidak bisa menjawabnya,
Kau akan kubunuh.
Apa yang akan kau tanyakan?
Dewata telah memberitahuku.
Bahwa 3 hari ke depan.
Aku akan mati.
Apakah aku akan masuk surga atau neraka?
Kau akan masuk surga.
Aku telah membunuh lebih puluhan orang.
Bagaimana aku bisa masuk surga?
Kau tidak bisa menjawabnya kan?
Karena kau takut dengan kematian.
Akan aku antarkan kau.
Ke gerbang kematian.
Hamba mohon bersabarlah.
Semakin hari, aku semakin curiga kepada Prarsini.
Apalagi semenjak aku menemukan jarum beracun itu.
Aku pun merasakan ada kejanggalan.
Yang sering kali Prastini pergi begitu saja.
Tetapi Raka, aku tidak bisa berprasangka buruk kepada dia sebelum aku memiliki bukti.
Kalau begitu, kita harus mengumpulkan bukti-bukti itu mulai sekarang.
Kita harus membagi tugas untuk mengawasi diri.
Ampun Gusti Ratu.
Ada yang ingin bertemu dengan Gusti Ratu.
Apakah kau ingin memberitahuku lagi atas kematianku lagi?
Ajalmu semakin.
acahmu seakin dekat rangga sokot
2 hari lagi.
2 hari lagi.

Aku tidak takut dengan namanya kematian.
Aku sudah puas atas hidupku.
Apa yang aku inginkan sudah aku dapati.
Semua jurus-jurus dari Kanuragan di dunia ini dengan mudah aku miliki.
Tapi kau tidak bisa mengetahui.
Apakah kau akan masuk surga atau neraka?
Diam! Tunggu!
Aku
Siliwangi, mau apa kau datang sini?
Sesuai dengan janjiku tempoh hari, aku akan menguburkan ibumu dengan tanganku sendiri.
Sebagai permohonan maaf atas kelalaian aku lakukan.
Sehingga ibumu meninggal tanpa harus mendapatkan pertolongan.
Aku.
Ibuku sekarang sudah ditempatkan paling layak di dalam istana.
Kalau begitu, apakah urusan di antara kita sudah selesai?
Urusan kita akan selesai setelah kau memberikan nyawa kau kepada aku, Siliwangi.
aku akan mengunggurkan ibumu sendiri

aku akan mengunggurkan ibumu sendiri
Wah!
Aku
Thank you.
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Arda Lepa.
aku akan mengunggurkan ibumu sendiri
aku akan mengunggurkan ibumu sendiri
Kau
Aku akan menang.
aku akan mengunggurkan ibumu sendiri
aku akan membantumu untuk menghabisi dia
Bagus. Sepertinya aku sudah aman.
Kalau begitu, aku harus membuka topengku sebelum aku masuk ke dalam istana.
Itu dia orangnya.
Kau mau apa kau?
Kami ingin tahu siapa kau sebenarnya.
Walang Sungsang, kau tidak perlu tahu siapa aku.
Baiklah kalau begitu. Maafkan kami. Kami terpaksa berbuat kasar kepada diri.